Pemerintah berencana menaikkan tarif cukai rokok tahun depan.
Kenaikan tarif cukai rokok ini seiring dengan kenaikan target penerimaan cukai rokok sebesar 149 triliun rupiah.
Namun pemerintah masih mengkaji berapa tarif cukai rokok tahun mendatang.
Kajian ini berdasarkan aspek kesehatan, tenaga kerja, dan penerimaan negara.
Sementara itu, petani cengkeh di Banyumas, Jawa Tengah berharap pemerintah
Rencana pemerintah menaikkan cukai rokok akan ikut menaikkan harga cengkeh di tingkat petani.
Kenaikan cukai rokok juga akan berakibat pada naiknya harga rokok.
Cukai rokok selama ini menjadi salah satu sumber pendapatan negara.
Namun tak bisa dipungkiri jika rokok juga menimbulkan masalah besar, terutama bagi kesehatan.
Rencana kenaikan harga rokok ini pun menuai pro dan kontra.
Baik di kalangan petani cengkeh maupun konsumen rokok.
Petani berharap kenaikan cukai rokok dapat turut menaikkan harga cengkeh di tingkat petani.
Kalau khususnya petani itu ya tetap senang ya. Masalahnya kan dengan sendiri.
Karena si petani kan mesti biasanya kalau rokok naik.
Mesti rokok cengkeh biasanya mesti naik ya, mesti naik ya.